Ya, pada 2017 mendatang ada 101 daerah yang akan melakukan pilkada langsung, Lady.
Betul, dan untuk Pilkada DKI Jakarta sendiri ada waktu sekitar waktu 1 bulan sampai ditetapkan siapa saja yang berhak untuk melaju ke babak selanjutnya.
Karena mereka harus mengikuti beberapa serangkaian tahapan uji tes kesehatan, lalu juga mengingat ada juga dari TNI dan juga PNS yang harus mengundurkan diri begitu ya.
tapi ditunggu semua berkasnya empat oktober dua ribu enam belas
Kita beralih ke informasi lain seputar banjir di Garut, Jawa Barat.
Pencarian korban yang hilang saat banjir bandang di Garut, Jawa Barat terus dilakukan petugas gabungan dan Basarnas.
Keluarga korban yang ikut menyaksikan menangis melihat kondisi rumah yang sudah rata dengan tanah.
Beberapa orang tidak bisa menyembunyikan kesedihan karena keluarganya belum ditemukan.
Salah satu warga bahkan menangis karena melihat rumahnya rata dengan tanah.
Puluhan keluarga korban bencana banjir bandang ini Jumat sore datang untuk menyaksikan langsung pencarian korban hilang di lapangan Paris, Kecamatan Tarogong, Garut.
Rumahnya itu yang.
Tapi anaknya udah ketemu.
Anaknya sudah ketemu dua-duanya.
Warga berharap ada titik terang dalam pencarian yang dilakukan dari Jumat pagi hingga sore ini.
Tidak ada bangunannya.
Udah rata sama.
Ibu sudah mencari ke rumah sakit?
Ada tebusan yang 3 orang udah ketemu.
Tiga orang dari anggota keluarga ibu sudah ketemu. Yang duanya belum ketemu.
Terdiri.
Pencarian difokuskan di bawah tumpukan material yang terbawa banjir, serta reruntuhan rumah.
Berdasarkan data Basarnas, sudah 30 jenazah korban ditemukan.
Tiga jenazah belum teridentifikasi, sementara 20 orang masih dinyatakan hilang.
Jumat petang pencarian dihentikan sementara karena faktor cuaca.
Dan akan dilanjutkan pada Sabtu pagi.
Ogi Fatuzaman, Garut.

Banjir Bandang Garut, Jawa Barat.
Yang telah ditemukan.
Demikian jumlah korban tewas.
Menjadi 30 orang. Korban banjir.
Kandang Sungai Cimanuk, Garut, Jawa.
Barat terus bertambah Jumat malam.
Tim SAR dibantu warga kembali menemukan.
Tiga jenazah berjenis kelamin perempuan.
Di dua tempat yang berbeda.
Dua jenazah ditemukan di Waduk Jati Gede, Sumedang.
Sementara satu jenazah lainnya ditemukan.
Di Selaawi, Garut, Jawa Barat.
Kondisi ketiga jenazah sudah dalam keadaan membengkak.
Dan sulit untuk dikenali.
Di Waduk Jatigede, desanya Desa Wado, Kecamatan Wado.
Berarti masuk Sumedang, Pak?
Jenis kelaminnya, Pak?
Kalau perkiraan umur kelihatan?
Antara yang satu antara 40 lah.
Kurang lebih ya kurang lebih sekitar.
Itu ditemukannya tim SAR atau?
Tim DVI Polda Jawa Barat.
Langsung melakukan identifikasi terhadap
Jenazah ketiganya secara bergilir.
Sejumlah keluarga korban terus mendatangi.
Posko DVI untuk mencari informasi.
Anggota keluarganya yang belum ditemukan.
Deden Rahadian, Garut.